Kotak suara pemilu 2019 yang disebut terbuat dari kardus ramai dibahas.
Partai Gerindra menganggap penggunaan kotak kardus menambah keraguan masyarakat mengenai kredibilitas pemilu mendatang.
Sementara PD Perjuangan menyebut Gerindra sedang mencari alasan jika kalah.
Media sosial ramai oleh bahasan tentang kotak suara pemilu 2019 yang berbahan kardus.
Hal itu memancing kekhawatiran masyarakat akan keamanan data di dalamnya.
Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandiaga pun menyuarakan protes.
Seperti dikutip detik.com, anggota BPN sekaligus Ketua DPP Gerindra Husni Mubarok menilai wajar jika keputusan KPU menuai kritik dari masyarakat.
Menurutnya, kotak suara kardus semakin menambah keraguan masyarakat mengenai kredibilitas pemilu mendatang.
Sekjen PDIP Hasto Kristianto heran dengan sikap Gerindra itu.
Hasto menyebut Gerindra sedang mencari alasan jika kalah.
Hasto memahami alasan mengapa.
Kotak suara terbuat dari kardus.
Baginya yang terpenting adalah pengawasan di setiap TPS dan hasil rekapitulasi.
Direktur Eksekutif LSM Perludem Perkumpulan untuk Pemilu dan Demokrasi Titi Anggraini menganggap.
Kekhawatiran itu wajar karena warga negara hanya memiliki satu suara dan khawatir timbul kecurangan.
Kotak suara bisa terbuat dari apa pun sepanjang kita bisa memastikan pengawasan dan keamanannya dilakukan dengan baik.
Contoh begini, kalau bahannya aluminium atau baja sekalipun.
Tetapi kalau tata kelolanya atau pengawasannya tidak dilakukan dengan baik dan cermat.
Itu juga tidak akan bisa menjamin suara kita yang di dalam kotak suara aluminium dan baja lebih aman daripada yang di dalam plastik atau karton begitu.
Sementara itu, Komisi Pemilihan Umum menjelaskan kotak suara untuk pemilu 2019 yang berbahan kardus telah digunakan pada pemilu sebelumnya.
Aturan tersebut tertuang.
Pada Undang-Undang Pemilu dan Peraturan KPU.
KPU menjamin kotak suara berbahan kardus kedap air itu kuat dan aman.
Penggunaan kotak suara itu sejak pemilu 2014.
Sebagai catatan, kotak suara berbahan aluminium itu sejak pemilu 2004.
Tentunya usianya sudah cukup lama.
Sebagian di antaranya sudah rusak dan sudah mulai rusak.
Yang sudah rusak kemudian diganti dengan kotak suara berbahan dari karton.
Kedap air. Dan itu bukan sekarang.
Sudah sejak pemilu 2014.
Sebelumnya, Komisi Pemilihan Umum menjelaskan ketentuan kotak suara berbahan dupleks sudah disepakati oleh DPR dan KPU.
hal ini termuat dalam pasal tiga ratus empat puluh satu ayat satu undang undang nomor tujuh tahun dua ribu tujuh belas yang menjadi konsensus bersama
kami masih belum enam puluh tahun